Iya, kalau menjaga mental, intinya mau seberapapun berat penyakitnya,
Banyaknya pasien seperti apa, kondisi ruangan yang crowded seperti itu.
Kita harus tetap semangat aja.
Tanamkan dalam diri kita untuk selalu semangat gitu.
Apa pun, semuanya pasti ada jalan keluarnya.
Semuanya pasti ada solusinya.
Dan yang penting, jadi kita anggaplah pasien itu seperti keluarga.
Jadi kita merasa senang gitu untuk merawatnya.
Jangan menjadikan itu jadi pasien, jadi beban untuk kita.
Aduh, pasien ini seperti ini kondisinya gini gini gini nih.
Memburuk pun juga.
Kita harus tetap optimis bahwa
Nggak ada satu penyakit yang nggak sembuh.
Pasti penyakit itu pasti ada sembuh, bisa sembuh.